Pemirsa Kompas TV, selamat Hari Raya Idul Fitri.
Nah, saudara, tahun lalu seorang cendekiawan Islam
Guru Besar Pendidikan Agama Islam.
Pernah bilang kalau pesta demokrasi.
Kontestasi politik ini harus dirayakan.
Karena fanatisme ini bisa merusak nalar.
Moral, persatuan, dan keadaban.
Pengurus Pusat Muhammadiyah, Pak Abdul Mu'ti.
Selamat Lebaran ya Pak Muti. Terima kasih, Cindy. Ya.
Bagi pemirsa Kompas TV juga.
Selamat Idul Fitri 1445 Hijriah.
Karena bersamaan juga dengan tahun politik.
Nah, kalau dari Pak Muti ngelihatnya,
Ramadan dan Lebaran tahun ini gimana sih?
Kondusif dan saya melihat.
Juga masyarakat sudah move on.
Sepertinya lebih akrab pada tahun ini.
Ya, mereka kan sudah menunaikan tugas.
Konstitusional sebagai warga negara.
Dan kemudian juga sudah diketahui.
Hasilnya pengumuman oleh KPU.
Dan masyarakat ya sudah.
Dan karena itu saya melihat suasana.
Dan masyarakat juga sudah kembali ke aktivitas yang normal.
Serius di masyarakat dan proses-proses konstitusional.
Yang berjalan di MK saya melihat juga sangat substantif itu, dan sidang-sidangnya itu 10 hari.
Terakhir bulan Ramadan, di mana masyarakat Muslim yang sedang berpuasa itu juga sedang beriktikaf.
Itu sehingga ada dua iktikaf ini, Cindy, iktikaf pribadi di masjid atau di musola gitu, dan juga
Ada iktikaf di MK. Gitu. Pak Muti ini pernah bilang demokrasi Indonesia ini lama-lama kayak zombie, nggak ada.
Rohnya. Maksudnya apa? Emang yang ideal tuh kayak gimana sih, Pak Muti? Ya, zombie itu kan bangkai hidup ya. Jadi
Demokrasi ini kan saya amati memang sekedar formalitas ya, sekedar formalitas, sekedar proses.
Ya, either gaining power atau losing power gitu kan, dapat kekuasaan atau kehilangan kekuasaan, dapat.
Sehingga kesan bahwa demokrasi itu hanya formalitas itu menjadikan antusiasme masyarakat dalam
Berdemokrasi itu bukan panggilan nurani, tetapi hanya formalitas saja. Bahkan kemudian kan banyak.
Kan lembaga yang menilai demokrasi kita ini kan mengalami penurunan kualitas gitu kan, walaupun.
Memang itu gejala-gejala global ya, menurunnya kualitas demokrasi terutama pasca pemilihan presiden.
Amerika Serikat dan terpilihnya Donald Trump itu. Tapi saya kira Indonesia waktu itu dipandang sebagai champion demokrasi yang membuat Indonesia.
Juga sangat sangat dihormati di forum-forum internasional karena proses transisi demokrasi.
Yang peaceful. Ternyata setelah 20 tahun lebih kita masih belum beranjak dari prosedural.
Demokrasi kan. Demokrasi kita masih transaksional, kemudian juga ada sinyalemen kalau dulu itu.
mani politik itu ke belakang kan yang muncul kan justru public boa longgoh kemudian juga ada sinyalemen kalau dulu itu many politik itu di belakangan yang munculkan justru wuih

Dia berangkat dan ada hal-hal.
Sejalan dengan nilai demokrasi.
Kemudian fairness itu kan.
Saya membayangkan misalnya kalau kita lihat ya.
Indonesia itu mulai pemilu.
Sekalipun ya, itu saya masih ingat.
Iuran sendiri, beli kaos sendiri.
Naik angkutan itu juga bayar sendiri.
Memperjuangkan aspirasi politiknya gitu.
Semua diongkosi oleh caleg, semua diongkosi oleh.
Capres cawapres, sehingga masyarakat ini.
Demokrasi yang minus nilai.
Minus spirit, dan saya menyebutnya.
Itu dengan demokrasi zombie.
Mungkin bisa dilihat jadi masyarakat juga melihat.
Pemilu sebagai event 5 tahunan biasa ya Pak?
Iya betul, dan memang saya kira.
Sehingga kemudian mereka ini ya.
Gitu, dan kemudian juga mereka melihat.
Sehingga kemudian yang muncul pragmatisme.
Politik sehingga semuanya begitu transaksional.
Harus kita perbaiki di masa-masa yang akan.
Berbicara juga tadi artinya perbaikan.
Di masa mendatang. Kemudian juga tentu kita kan
Harapannya nggak mau 2019 terulang ya.
Apakah Pak Muti ngelihat nih momen bulan
Tidak ada ketegangan di masjid-masjid.
1, 02 atau 03 gitu.
Juga terutama suasana buka.
Bersama ya Cindy, ini kan juga luar biasa.
Ini dijadikan sebagai warisan.
Dunia yang di situ ada.
Ada pewarisan nilai-nilai budaya.
02, 03, semuanya sudah cair dan saya melihat.
Sangat kondusif dan mudah-mudahan ini juga.
Di mana kita juga punya tradisi.
Semuanya open house, semuanya bergembira.
Dan open house itu menurut saya adalah
Hatinya lapang, itu kan rumahnya dibuka.
Bergembira, dan itulah momen.
Merajut kembali berbagai ketegangan.
Menduga sekarang masyarakat juga sudah.
Presiden terpilih juga sudah mulai ketemu.
Pak Surya Paloh, mulai ketemu.
Kemarin berkontestasi itu kan sebenarnya.
Sebuah tanda-tanda bahwa.
Akan ada koalisi besar dan akhirnya.
Kemudian orang ya untuk apa?
Ada kawan yang cerita, untuk apa sih di
Menebar masalah, orang yang di atas sudah.
Bagi-bagi faid dan ghanimah gitu.
Itu kan ada pembagian rampasan perang. Ya.
Tentara yang membunuh musuh, dia dapat.
Misalnya tanah atau aset-aset lain.
Yang itu milik bersama juga dibagi.
Para elit itu mulai berbagi-bagi faedah.
Kira-kira kan begitu. Sehingga karena itu ya.
Berpolitik itu santai-santai saja.
Berpolitik itu wajar-wajar saja.
Kubu, sekarang sama di satu kubu.
Kubu yang berbeda. Jadi politik itu cair.
Cair saja begitu, dan karena cair.
Ya sudah, kita menyikapinya juga.
Dan itu kan kepentingannya kan juga.
Kepentingan bangsa, kepentingannya juga.
Siapa pun yang terpilih menurut saya.
Diselesaikan di Mahkamah Konstitusi yang menurut
Saya itu penyelesaian yang konstitusional.
Dan kontrol politik. Sehingga.
Sehat, pemerintahan itu bisa.
Kalau ada yang memang memberikan.
Kontrol masyarakat sipil juga penting gitu.
Partai politik malah seperti masyarakat sipil. Ya.
Nah, itu saya kira peran partai politik sebagai
Agar jangan sampai partainya.
Yang bicara hanya masyarakat sipil gitu.
Berarti Ramadan dan juga Idul Fitri bisa jadi momen.
Dan yang mudik juga tidak hanya umat Islam juga kan.
Yang dapat THR juga nggak hanya yang puasa aja. Ya, semuanya.
Lebaran identik kita saling memaafkan nih.
Tapi kan yang juga sulit minta maaf nih.
Nah, Pak Muti, apa yang mungkin bisa disampaikan?
Saling memaafkan agar ingat kalau
Ada persatuan Indonesia yang harus dijaga.
Tentu dengan beberapa penyempurnaannya.
Konsekuensinya memang akan menimbulkan.
Keniscayaan dari sistem demokrasi itu.
Tujuannya adalah untuk negara yang lebih baik lagi.
Sesuai dengan aspirasi rakyat.
Sesuai dengan kehendak masyarakat.
Pilihan itu sebagai sebuah
Dan serasional apa pun orang memilih.
Walaupun mungkin level subjektivitasnya.
Sebagai bangsa itu harus kita utamakan.
Masyarakat ini misalnya masih bersitegang.
Apa sih yang dapat kita peroleh dari situ?
Kira harus menjadi bagian dari refleksi kita bersama-sama.
Berkuasa, orang menjabat itu.
Juga tidak selama-lamanya.
Yang kedua, dia dibatasi oleh
Memimpin seperti raja pada zaman dulu.
Dan kemudian juga ada.
Maknanya kan kekuasaan itu dibatasi kan.
Presiden tidak bisa punya kewenangan.
Kepala negara dan kepala pemerintahan.
Melampaui fungsinya sebagai lembaga legislatif.
Yang melekat di dalam posisinya.
Juga seperti itu. Karena itu.
Masyarakat yang inklusif itu artinya masyarakat.
Yang dia memang punya prinsip-prinsip.
Saya sebut dengan preferensi subjektifnya itu.
Masyarakat Indonesia secara keseluruhan.
Ini kita anggap sudah selesai.
Wakil rakyat yang terpilih itu melaksanakan.
Sehingga karena itu masyarakat tidak boleh.
Lo dulu janjinya begini, kok sekarang.
Dan sidang MK sudah selesai dan dilantik.
Bagaimana dengan makan siang gratis gitu kan.
Susu gratis gitu. Itu kan nanti.
Menurut saya masyarakat perlu mengawal itu.
Oleh kekuatan masyarakat sipil ya.
Jadi dia sesungguhnya otoriter.
Tapi caranya secara konstitusional.
Itu yang sering orang menyebut.
Rule by law kan ya siapa yang sedang memimpin.
Itu yang dia menentukan akan seperti apa.
Kita kan tidak ingin rule by law ini terjadi.
Karena Undang-Undang Dasar juga menyebut.
Indonesia adalah negara yang berdasarkan atas hukum.
PR baru ya, ketika kemarin sudah menggunakan haknya.
Memilih siapa calon pemimpin yang baru.
Kita tinggal nanti menagih siapa pun yang ditetapkan sebagai presiden.
Kita tagih janjinya saat kampanye ya, Pak Muti.
Kita ingat ya, mungkin pelajaran.
Sengketa kan antara Al Gore dengan Bush kan.
Di satu daerah pemilihan dan itu kebetulan.
Secara popular vote kan yang menang Al Gore.
Di Amerika kan pemenangnya bukan popular vote.
Yang dia menang itu. Dan selisihnya kan.
Hanya di satu tempat itu disidangkan.
Masih juga bisa berperkara terus-menerus.
Tapi kan kemudian menimbulkan ketidakpastian politik.
Berhenti dan kemudian harus menerima.
Dan kemudian yang ke depan kita harus move on.
Dengan sebaik-baiknya dan kemudian.
Kepemimpinan yang dipercaya oleh rakyat itu.
Sekretaris Umum Pengurus Pusat Muhammadiyah.
Dan itu tadi perbincangan kami bersama dengan Pak Abdul Mu'ti.
Lebaran yang bertepatan juga dengan tahun politik.
Dan Sapa Indonesia Malam masih akan kembali.